Seorang karyawati perusahaan Kawan Lama Group diduga mengalami pelecehan seksual.
Yang dilakukan oleh sejumlah rekan kerjanya.
Kasus ini viral di media sosial setelah diungkap oleh suaminya.
Dugaan pelecehan seksual disebutkan terjadi usai korban menjadi model foto untuk produk kantor.
Terduga pelaku memotret bagian punggung korban tanpa sepengetahuannya.
Dan mengunggah foto tersebut di grup WhatsApp kantor.
Foto korban tersebut kemudian menjadi bahan.
Pelecehan oleh sejumlah terduga pelaku.
Menanggapi kasus ini, Vice President Corporate Government Relations Kawan Lama Group,
Dasep Suryanto, menegaskan pihak perusahaan tidak akan mentolerir.
Jika ditemukan adanya kasus pelecehan seksual.
Pihaknya masih mendalami kasus dugaan pelecehan tersebut.
Terkait dengan case yang sekarang sedang terjadi.
Yang diberitakan di mana-mana ini.
Kami perusahaan sedang melakukan pendalaman.
Sebetulnya yang terjadi seperti apa?
Supaya kami bisa menentukan sikap dan tindakan kepada yang diduga pelaku ini.
Bila dalam kes ini ternyata ditemukan ada tindak pidana dan sebagainya.
Kami sangat mendukung pihak berwenang untuk memprosesnya lebih lanjut.
Ditemui terpisah, suami korban meminta agar pihak perusahaan
Mempercepat persetujuan pengunduran diri istrinya.
Selain itu, ia juga meminta pihak perusahaan memecat para pelaku yang terlibat.
Yang pertama adalah supaya istri saya bisa keluar hari ini juga tanpa ada one more notice.
Dan hal tersebut sudah disetujui, ada suratnya dan sudah ada parafnya.
Lalu yang kedua, tuntutan saya adalah untuk dilakukannya pemecatan secara tidak hormat.
Kepada pelaku yang terlibat.
Namun hal tersebut dijawab oleh perusahaan membutuhkan proses investigasi internal. Gitu.
Dan apa pun yang menjadi keputusan perusahaan sih saya kooperatif gitu ya.
Rencananya korban bersama suami akan melaporkan kasus dugaan pelecehan seksual ini ke Polres Jakarta Barat.
Mahardika Prakasya Satya, Jakarta.